Seorang petugas lalu lintas dari Polres Cimahi, Jawa Barat.
Berusaha mengevakuasi remaja perempuan yang terseret arus banjir.
Hingga masuk ke gorong-gorong di Jalan Cihanjuang, Kota Cimahi, Minggu petang.
Korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Cibabat Cimahi.
Namun sayang, nyawa remaja berusia 15 tahun ini tidak tertolong.
Saat kejadian, hujan deras melanda kota Cimahi.
Hingga air di gorong-gorong meluber ke jalan.
Di saat bersamaan, korban yang sedang melintas terjatuh dan terseret banjir.
Seorang warga Kompleks Gria Cimanggu, Kota Bogor, Jawa Barat.
Menangis saat mengadu ke Wali Kota Bogor Bima Arya.
Warga ini mengeluhkan lamanya petugas yang datang saat banjir menerjang.
Hari Minggu kemarin, Wali Kota Bogor Bima Arya memantau langsung lokasi banjir.
Bima Arya meminta seluruh warga untuk mengungsi demi menghindari ancaman penyakit.
Setelah disisir, petugas SAR gabungan akhirnya menemukan titik sumbat utama.
Yang menjadi penyebab terjadinya banjir di kompleks ini.
Kita lihat itu kemungkinan besar karena ada bangunan liar.
Yang longsor, kemudian puing-puingnya itu menutupi saluran air.
Nah, sudah ketemu titiknya, tapi masih kita usahakan agar dipercepat melakukan normalisasi ya.
Banjir juga menerjang perumahan Villa Jatirasa, Kecamatan Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Sejak Minggu dini hari.
Warga akhirnya memilih untuk dievakuasi, termasuk ibu dan bayinya yang baru berusia 2 bulan ini.
Hawa dan keluarganya sempat bertahan di lantai dua rumahnya.
Saat air Kali Bekasi meluap akibat kiriman dari Sungai Cileungsi dan Cikeas.
Pada Minggu sore, genangan di kompleks ini berangsur surut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.